Disampaikan oleh jurnalis Kompas TV Afriansyah Lahia.
Yang berada di Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Bagaimana pencarian korban pada hari ini?
Dan kendala seperti apa yang dialami oleh tim SAR gabungan?
Dalam pencarian korban hilang?
Baik, selamat siang, Mercy.
Untuk hari ini di pencarian hari ke-6.
maupun TNI Polri dibantu oleh masyarakat setempat.
Bahwa di mana mereka saat ini.
Informasi terbaru yang kami terima dari pihak Basarnas.
Bahwa pihak Basarnas saat ini telah melakukan penyisiran.
Di 4 pulau yang tidak berpenghuni di Kecamatan Takabonerate.
Di mana pulau tersebut yaitu Pulau Jailamu.
Pulau Nona, Pulau Katela, dan Pulau Sani-Sani.
Pulau ini sudah disisir oleh pihak Basarnas.
Dan kemudian pihak Basarnas juga bersama warga.
Melakukan penyisiran dengan cara berjalan kaki.
Di mana saat korban terakhir kali ditemukan pada Jumat pagi kemarin.
Kendala apa yang dialami dalam proses pencarian, Afriansyah?
Hingga hari ini masih 20 orang dinyatakan hilang.
Saat ini pihak Basarnas masih melakukan pencarian.
Kendalanya dalam proses pencarian tersebut yaitu perubahan cuaca yang sewaktu-waktu.
Hingga saat ini pencarian korban kapal motor Yue Jaya 2 masih terus dilakukan.
Dan masih terus dalam pencarian tim SAR.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Afriansyah Lahia yang melaporkan dari Bulukumba, Sulawesi Selatan.